Dan hingga Minggu siang kemacetan di Pelabuhan Merak, Banten tak kunjung terurai, ribuan mobil masih tertahan menunggu diberangkatkan.
Sedikitnya 3.000 kendaraan terjebak kemacetan dan butuh lebih dari 6 jam untuk bergeser dari pintu masuk pelabuhan ke area parkir yang jaraknya kurang dari 1 km.
Kemacetan mengular hingga jalur Cikuasa Atas atau 5 km dari pintu masuk pelabuhan.
Menjelang siang hari, beberapa balita mulai menangis karena kepanasan.
Asalnya dari mana? Hmm? Cengkareng. Ini nunggu masuk ya? Iya. Mau tujuan mana ini?
Bayi, balita di dalam mobil bus ini?
Mulai rewel mereka.
Ini tujuan mana ini, Bus?
Sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Kami akan hadir kembali satu jam mendatang.
Jangan lupa untuk unduh aplikasi GoMudik.
Untuk perjalanan mudik Anda. Saya Reinhard Sirait.